Balai Karantina dan Polisi Situbondo berhasil menggagalkan upaya penyelundupan 5 ekor penyu di Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Kelima ekor penyu yang dilindungi tersebut rencananya akan dijual di Pulau Bali.
Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan Pelabuhan Jangkar Situbondo, Jawa Timur.
Berhasil menggagalkan penyelundupan 5 ekor penyu asal Kepulauan Ras, Sumenep.
Penyu ini rencananya akan dikirim kepada seorang pembeli di Denpasar, Bali.
Untuk mengelabui petugas, pengiriman penyu-penyu yang menggunakan box ini dicampur dengan box ikan biasa.
Dari hasil penggeledahan, petugas mendapati 5 dari total 6 box yang diangkut oleh sebuah mobil pickup yang dikemudikan Sony berisi penyu.
Dua ekor penyu masih hidup, sedangkan tiga penyu lainnya sudah disembelih dan dagingnya dipotong-potong.
Diduga kuat, pengiriman penyu asal kepulauan di Madura ini bukan kali pertama, tapi baru saja tertangkap petugas. Gini.
Setelah digeledah, ternyata betul barangnya adalah penyu yang termasuk larangan.
Namun dari sopir sendiri tidak tahu barang apa yang dia bawa karena dia travel titipan dari pedagang Raas mau disuruh ngirim ke Bali.
Petugas BKSDA memastikan kelima ekor penyu yang akan diselundupkan ke Bali berjenis penyu hijau yang dilindungi karena terancam punah.
petugas bksdm memastikan lima ekor penyu yang akan diselundupkan ke bali berjenis penyu yang dilindungi karena terancam punah
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya, tersangka perdagangan penyu bisa dipenjara 5 tahun dan denda 100 juta rupiah. Hashim Wahid.